Sementara itu dari lapangan golf, antusiasme para pegolf pemula terlihat di turnamen Fun Golf yang digelar oleh Newbie Golf Indonesia.
Acara ini diselenggarakan oleh Newbie Golf Indonesia untuk memberikan kesempatan bagi pemain golf pemula merasakan bermain golf di turnamen.
Jadi banyak pemula yang banyak latihan tapi tidak berani untuk ikut acara event karena mereka berpikir, wah itu acara serius.
Nah, makanya kami ingin membuat wadah baru di mana para pemula itu bisa merasakan main golf fun, tapi rasanya event.
Sistem peraturan layaknya permainan golf sesungguhnya, kategori dan kelompok pemenang dinilai berdasarkan flight dan keterampilan setiap peserta.
Acara ini diikuti berbagai kalangan hingga public figure.
Ini kan pemula, jadi kita memang masih newbie semua, jadi pengen ngerasain rasanya newbie tuh ikut turnamen tuh kayak apa.
Nah, ini dia rasanya seperti ini, seru, asik, dan apa ya, jadi banyak teman bisa ngobrol bareng.
Turnamen khusus pemula, jadi pressure juga nggak terlalu besar, terus hadiahnya menarik.
Kalau menang sih ya hoki-hokian aja, tapi siapa tahu dapat door prize.
Eventnya seru kan, maksudnya ya mostly pemula lah.
Yang namanya pemula kan beda.
Ya, sama-sama punya perasaan saling gimana ya, aduh dia nggak terlalu jago juga ternyata sama dengan saya gitu kan.
Selain menawarkan pengalaman bagi pemula untuk bermain golf di ajang turnamen khusus pemula,
Acara ini bisa menjadi wadah melatih konsistensi dan fokus bagi para pegolf pemula.
Mentari Detanzil, Ilham Aji, Tangerang.